Selamat siang, Anda kembali bergabung dengan CNN Indonesia Breaking News bersama saya, Anissa Pagih.
Mantan Ibu Negara Ani Yudhoyono didiagnosa menderita kanker darah dan menjalani perawatan di National University Hospital.
Dan kanker ini mempengaruhi produksi dan juga fungsi sel darah.
Lalu apa itu kanker darah? Berikut rangkuman informasinya untuk Anda.
Kanker hematologi yang juga dikenal sebagai kanker darah adalah kanker yang mempengaruhi produksi dan fungsi sel darah.
Sebagian besar kanker darah dimulai dari sumsum tulang, tempat darah diproduksi.
Sel kanker mencegah sel darah normal menjalankan fungsinya.
Berikut ini tiga jenis kanker darah dan cara pengobatannya.
Leukemia adalah kanker sel darah putih yang menghentikan sel darah putih dalam melawan infeksi.
Infeksi. Ketika seseorang terserang leukemia, sumsum tulangnya tidak mampu memproduksi sel darah merah yang cukup dan trombosit untuk memasok kebutuhan tubuh.
Kanker darah limfoma berkembang pada limfosit, tipe sel darah putih yang berperan melawan infeksi.
Kanker jenis ini juga mempengaruhi kelenjar getah bening, limpa, timus, sumsum tulang, dan bagian tubuh lain. Yang terakhir, mieloma. Mieloma adalah jenis kanker

Kanker dalam tubuh. Kedua, terapi radiasi.
Prosedur ini dapat digunakan untuk menghancurkan sel kanker.
Prosedur ini dilakukan menggunakan gelombang energi tinggi seperti sinar X, gamma, proton, dan elektron untuk membunuh sel kanker.
Yang terakhir, transplantasi stem cell.
Transplantasi stem cell akan menanamkan stem cell pembentuk darah yang sehat ke dalam tubuh.
Stem cell dapat dikumpulkan dari sumsum tulang, darah perifer, dan darah tali pusat. Secara umum, pengobatan
Kanker darah dapat dilakukan dengan kombinasi beberapa terapi.
Konsultasikan dengan dokter pilihan terapi dan obat kanker yang tepat untuk Anda.
Sebab setiap pengobatan penyakit ini memiliki efek samping yang berbeda.
Dan terkait hal ini sudah bersama kami Sekretaris dari Himpunan Masyarakat Peduli LGK Jakarta, Ibu Lydia Dumayanti.
Selamat sore Ibu, terima kasih.
Anda untuk CNN Indonesia. Mungkin kita langsung saja berbincang seputar penyakit kanker darah yang seperti kita ketahui diidap oleh Ibu Ani Yudhoyono sebelum akhirnya berpulang, Ibu.
Dari pengalaman yang Anda lihat ini sebenarnya seberapa parah penyakit kanker darah ini?
Kalau masalah parah, saya sebetulnya nggak berani jawab.
Karena itu tergantung kondisi pasien masing-masing.
Tergantung daya tahan tubuh pasien masing-masing.
Dan di sini saya coba meluruskan dulu bahwa.
Kanker darah atau leukemia, kita lebih fokusnya ke leukemia ya.
Leukemia itu ada dua jenis.
Ada leukemia kronik dan leukemia akut.
Nah, masing-masing pasien untuk leukemia akut dengan leukemia kronik ini penanganannya pun berbeda.
Daya tahan tubuhnya pun berbeda.
Tingkat keparahannya pun berbeda.
Jadi tidak bisa disimpulkan bahwa seberapa parah gitu. Nah, itu harus disesuaikan dengan kondisi pasien.
Kadang-kadang ada yang membuat kondisi pasien menurun atau memperburuk kondisi pasien.
Itu karena penyakit.
Bawaan yang lain.
Misalkan sebelum terdiagnosa leukemia, si pasien sudah punya gangguan fungsi jantung atau ada gangguan di parunya.
Itu bisa memperburuk kondisi pasien.
Dan itu boleh dijelaskan lebih lanjut antara leukemia yang satu dan yang lainnya begitu?
Perbedaan antara leukemia akut dengan leukemia kronik dari sifat si sel kankernya, progresivitas si sel kankernya.
Leukemia akut, pertumbuhan sel kankernya atau progresivitas sel kankernya itu cepat sekali bertumbuhnya.
Dibandingkan dengan leukemia kronik yang perlahan tapi pasti.
Untuk pengobatannya pun berbeda.
Leukemia akut umumnya pasien leukemia akut itu terapi pengobatannya dengan kemo, dengan radiasi atau yang paling akhir adalah transplantasi sumsum.
Sementara untuk leukemia kronik, pengobatannya, terapi pengobatannya, obat oral yang dikonsumsi atau biasa kita sebut target terapi itu dikonsumsi seumur hidup.
Seumur hidup ya, Bu.
Range usianya pun beda.
Untuk leukemia akut umumnya anak-anak.
Sementara leukemia kronik usia dewasa.
Dan ini kalau kita berbicara mengenai tadi Ibu sempat menyatakan bahwa keparahannya itu tergantung juga dari kondisi tubuh dari pasien itu sendiri.
Tapi selain kondisi tubuh dan juga tentunya pengobatan seperti tadi kemoterapi ataupun terapi radiasi, bagaimana dengan psikologis dari pasien?
Apakah berpengaruh, seberapa besar pengaruhnya?
Jadi biasanya pasien ketika terdiagnos.
Yang harus diperbaiki yang pertama kali adalah psikisnya.
Dokter biasanya meminta bantuan kami.
Kita bicara skupnya lebih kecil dulu deh ya.
Untuk yang leukemia kronik ketika pasien terdiagnos, biasanya dokter akan mengarahkan, ayo hubungi pengurus komunitasnya.
Nanti kamu berbincang di sana, kamu berbicara.
Supaya apa yang pasien khawatirkan, apa yang dirasakan itu bisa dibagikan dulu ke kita.
Dan kita yang memotivasi pasien untuk bangkit.
Kalau psikisnya sudah baik, dia sudah bisa menerima keadaannya, barulah itu proses pengobatan akan berjalan dengan baik.
Oke, dan kita sebagai komunitas ataupun masyarakat maupun keluarga, apa saja yang kemudian bisa kita berikan untuk pasien agar menyemangatinya?
Support itu yang harus, tidak hanya doa tapi mendengarkan.
Mendengarkan keluhan pasien.
Ketika pasien bercerita, mengeluh.
Saya.
Merasakan ini.
Jadi jangan pernah menganggap apa yang dikeluhkan pasien itu hal yang mengada-ngada. Ya.
Makanya kenapa komunitas itu penting sekali fungsinya.
Kami-kami yang ada di komunitas itu ketika pasien pernah mengalami ini, oh iya pernah.
Harus bagaimana? Oh begini, begini, begini gitu.
Beda dengan keluarga.
Kadang-kadang bukan berarti semua keluarga begitu, bukan berarti semua caregiver begitu.
Tapi ada beberapa caregiver, ada beberapa keluarga yang kurang sabar menghadapi pasien ketika mengeluh.
Saya bilang ya tolong dipahami karena memang siapa pun tidak ada yang bisa menerima keadaan ketika dokter menyatakan dirinya terdiagnosa kanker.
Jadi support keluarga itu yang paling utama.
Saat pengobatan pun memang ini cukup berat begitu ya, Bu ya?
Mempengaruhi psikis juga begitu.
Dan berbicara soal dukungan.
Komunitas LGK juga memberikan dukungan ketika Ibu Ani Yudhoyono dalam pengobatan.
Alhamdulillah ada salah satu pemerhati kita, caregiver dari LGK, berkunjung langsung ke NUH waktu itu dan memberikan surat, memberikan dukungan untuk ibu.
Boleh diceritakan lebih lanjut mungkin seperti apa pengalamannya di sana?
Kebetulan bukan saya yang berangkat.
Mungkin mendengar cerita dari.
Ya, mendengar cerita.
Tamu yang berkunjung ke sana tidak bisa bertemu dengan ibu.
Jadi cukup bertemu dengan, kalau tidak salah waktu itu bertemu dengan Bapak dan Pak Hatta kalau nggak salah ya.
Menyampaikan dukungan dan memberikan surat untuk dibacakan ke ibu.
Yang membacakan adalah bapak, keluarga terdekat.
Suratnya apakah berisi dari siapa saja begitu?
Mengatasnamakan komunitas kami.
Dan juga mungkin boleh diceritakan bahwa memang saat menjalani pengobatan.
Biasanya pasien tidak boleh bertemu begitu dengan tamu?
Kembali lagi tergantung kondisi pasien.
Untuk ibu, saya rasa itu sudah prosedur yang betul sekali.
Karena kondisi ibu memang tidak baik untuk bertemu dengan orang banyak.
Karena kondisi daya tahan ibu yang lemah.
Jadi kita khawatirkan.
Pasti dokter mengkhawatirkan ibu terkena virus atau apa.
Gitu ya, ya itu daya tahan tubuhnya ibu yang lemah.
Kembali lagi seperti tadi yang Ibu Lydia ceritakan.
Bahwa memang kadangkala justru penyakit-penyakit lain yang dapat kemudian membuat drop badan dari pasien itu.
Dan kalau berbicara seputar pengobatan ini.
Pengobatan selain kemoterapi ataupun terapi radiasi.
Apakah ada pengobatan alternatif yang dapat dilakukan?
Karena kan kalau kita lihat memang harga di rumah sakit ini pasti sangatlah mahal.

Saya sebagai pasien yang sudah 12 tahun berobat.
Warawiri Bogor Jakarta RSCM.
Amat sangat tidak menganjurkan pengobatan alternatif apa pun.
Karena itu sifatnya hanya sementara.
Dan biasanya ketika pasien melakukan pengobatan alternatif yang entah itu minuman, entah ramu-ramuan atau apa pun.
Kondisi itu akan memburuk dalam jangka waktu beberapa bulan ke depan.
Dan biasanya buruknya itu lebih buruk dibandingkan ketika pasien terdiagnosa di saat awal.
Yang dikhawatirkan bukan hanya buruk kondisi.
Tapi dia bisa bermutasi dari leukemia kronik menjadi leukemia akut.
Oke, jadi memang sangat penting sekali untuk kepatuhan itu penting.
Kepatuhan.
Boleh diceritakan, Bu, pengalamannya?
Kepatuhan itu penting dalam segi apa saja atau memang ya dari makanan juga dari gaya hidup begitu juga berubah?
Begitu ya, Bu, ya. Apalagi tadi Ibu juga bercerita soal.
Meminum obat seumur hidup.
Betul, seumur hidup.
Jadi kalau soal kepatuhan masalah berobat itu harus tiap bulan.
Setiap bulan kita berobat, kita cek darah.
Karena pemberian dosis disesuaikan dengan hasil pemeriksaan darah saat itu.
Kalau soal makanan, alhamdulillah tidak ada pantangan selama pasien tidak punya penyakit lain.
Misalkan tidak ada gangguan gula, terus kolesterol, darah tinggi atau apa, itu aman-aman saja.
Semua boleh dikonsumsi dalam batas wajar.
Kalau obat-obatan selagi ada nyeri lain yang bisa kita tahan, tidak perlu obat-obat tambahan, ya cukup kita rasakan aja gitu.
Soal kehidupan, pola hidup, memang itu harus diatur sebaik-baiknya antara istirahat, aktivitas itu harus seimbang dan harus mengelola stres dengan baik.
Tidak menghindarkan ya, karena susah untuk menghindarkan stres.
Tapi kita kelola stres itu dengan baik.
Misalkan contoh, saya aktivitas Bogor Jakarta setiap hari.
Di saat tidur itu kadang-kadang sulit.
Sulit sekali. Saya itu biasa tidur, harusnya saya tidur minimal 5 jam sehari.
Tapi kadang jam 11 saya baru bisa tidur.
Dan kalau mata ini, saya sebenarnya sudah lelah tapi matanya belum bisa nutup gitu, belum bisa nyenyak tidur.
Saya ajak bicara diri saya sendiri gitu.

Jadi ya pasien itu harus mengenali dirinya.
Dan harus mampu juga menghibur diri begitu ya Bu ya.
Sebenarnya kemarin juga kita lihat informasi bahwa Ibu Ani Yudhoyono juga sempat karena beliau punya bahkan saat sedang menjalani pengobatan beliau sempat foto-foto ikan begitu. hobi fotografi,
Di taman. Iya betul, di taman.
Itu menurut Ibu bagaimana? Itu obat.
Psikologinya ibu jadi terhibur.
Bisa kita bayangkan 3 bulan setengah di dalam ruangan isolasi.
Begitu keluar itu rasanya kan saya pun yang melihat di Instagram Ibu rasanya ya Allah terenyuh gitu ya.
Ibu bahagia benar sampai ibu rentangin tangannya di kursi roda itu, ibu hirup udara.
Ya Allah, luar biasa.
Dan ibu foto-foto itu amazing buat saya.
Dan menurut pengalaman Ibu Lydia itu terkait hal ini juga.
Biasanya kan ada pasien dari anak-anak hingga dewasa begitu.
Apa kemudian tantangan terberatnya untuk memberikan dukungan agar para penderita leukemia ini tetap semangat?
Tantangan terberat adalah mengatasi kebosanan.
Karena memang pasien kanker dia harus berobat secara rutin.
Dia harus mengkonsumsi obat secara rutin.
Makanya ketika saya ditanya oleh pasien baru, "Ibu, bagaimana caranya Ibu bisa melawan?"
Saya tidak pernah melawan kanker.
Saya terima kanker itu, bersahabat dengan tubuh saya.
Yang harus saya lawan adalah kebosanan, kejenuhan, ketidakterimaan.
Itu yang harus dilawan.
Kalau kita sudah bisa melawan itu semua, insya Allah pengobatan bisa lancar.
Bisa kita terima dengan ikhlas.
Karena memang tahapan-tahapan psikis pasien kanker kalau sudah sampai di tahapan penerimaan itu semua akan berjalan dengan lancar.
Dan biasanya sangat sulit juga, Bu, mencapai untuk tahap.
Masing-masing pasien waktunya berbeda-beda.
Bisa sampai di tahapan dari dia terdiagnos sampai dia bisa di tahapan penerimaan.
Itu waktunya panjang.
Saya pun dulu 6 bulan.
Bulan baru bisa ada di tahapan itu.
Dan saya juga sempat melihat informasi bahwa ada anak-anak penderita leukemia yang memberikan semangat kepada Ibu Ani Yudhoyono.
Dari pengalaman Anda, anak-anak yang masih umurnya sangat muda.
Ini, namun kemudian bisa sampai ke tahap penerimaan itu bagaimana biasanya prosesnya, Bu?
Penjelasan apa yang kemudian diberikan oleh mungkin komunitas ataupun keluarga terhadap penyakit leukemia ini?
Ya, seperti 2 bulan yang lalu kita baru saja menemukan kasus pasien leukemia kronik termuda di Jakarta, usianya 2 tahun setengah.
Kaget dan kita support orang tuanya terlebih dahulu karena memang pengobatan untuk leukemia kronik itu.
Dikhususkan untuk pasien dewasa.
Dan ini tiba-tiba ada pasien yang usianya anak, otomatis kan akan menjadi kendala untuk pemberian obatnya.
Kita bantu mengarahkan orang tuanya, kita bantu carikan informasi bagaimana nih caranya supaya si ibu pasien ini tidak panik.
Si anaknya juga bisa mengkonsumsi obat dengan baik. Kita hubungkan dengan pengurus-pengurus di daerah yang kebetulan ada juga pasien-pasien usia anaknya.
Gitu. Jadi orang tua kita bantu dulu.
Oke, jadi komunitas LGK bukan hanya untuk survivor ataupun untuk pasien dari leukemia, tapi juga untuk keluarganya yang juga tentunya ikut kaget begitu ya mendengar berita itu. Kita pegang dulu. Iya.
Karena buat saya, pengalaman saya pribadi, pasien itu bisa kuat kalau keluarga kuat.
Ya, ketika keluarga kuat menerima kita, ketika keluarga kuat menghadapi segala kesusahan kita, itu pasien jauh lebih kuat.
Jadi memang sangat penting sekali.
Dukungan dari keluarga.
Ring satu itu penting.
Tapi tentunya kekuatan dari keluarga dan juga dari pasien itu tidak terlepas dari pengetahuan juga ya, Ibu.
Kalau kita berbicara soal pemerintah, apakah menurut Anda sudah cukup jelas dalam berbagi pengetahuan terkait penyakit ini?
Tentang leukemia, awarenessnya.
Awareness alhamdulillah sampai dengan saat ini di setiap.
Acara peringatan Hari Kanker Sedunia, itu KPKN, Komisi Penanggulangan Kanker Nasional.
Sudah mengedukasi, memberikan pendidikan semacam apa ya disebutnya training of trainer.
Jadi masyarakat umum ataupun survivor dididik untuk bisa memberikan edukasi ke masyarakat, memperkenalkan.
Bukan berarti menakut-nakuti, tapi kita perlu mengedukasi bahwa.
Ini penyakit yang tidak bisa dihindari, siapa pun bisa mengalami itu, bisa terkena itu.
Tanpa pandang bulu, status sosial, status ekonomi, usia, bentuk badan, berat badan, sama sekali tidak mempengaruhi. Gitu.
Jadi kita termasuk LGH pun sudah mulai gencar memberikan edukasi.
Biasanya kita turun di saat peringatan Hari CML Sedunia itu tanggal 22 September.
Dan kita selalu bikin acara itu mengedukasi.
Lalu bagaimana respons masyarakat sejauh
Alhamdulillah, alhamdulillah banyak yang merespon dan banyak yang meminta kontak kita.
Dan bahkan pernah kita temui waktu itu tahun 2017 kalau nggak salah.
Ketika kita mengedukasi masyarakat dan dia bilang.
Aduh, ternyata keluarga saya sebenarnya kemarin begini ya diagnosanya.
Cuma karena kita kurang informasi.
Kita berharap ya ke depannya lebih banyak lagi.
Informasi yang diberikan ke masyarakat tentang leukemia ini.
Berbicara soal kurang informasi itu tadi.
Biasanya apa Bu yang miss begitu dari peningkatan awareness dari leukemia ini?
Bisa jadi karena si pasiennya tidak berobat ke rumah sakit yang jenjangnya lebih tinggi.
Karena memang gini Mbak, leukemia sendiri gejalanya tuh samar.
Jadi tidak seperti kanker solid yang lain.
Yang ada misalkan kecurigaan, kenapa ya di balik telinga saya ada benjolan.
Ya, atau di ketiak saya ada benjolan, atau kok saya ada perdarahan.
Leukemia itu nggak ada sama sekali.
Jadi gejala awalnya itu hanya demam.
Demam berkepanjangan sering setiap hari, mual.
Jadi rata-rata dokter mendiagnos itu dokter umum.
Ya gejala tipes, gejala demam berdarah atau maag kronis.
Baik, oke, kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Namun usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan kini kita akan lanjutkan dialog bersama Ibu Lydia dari komunitas LGK.
Ibu boleh diceritakan lagi, tadi kita sempat berbincang seputar gejala dari leukemia itu sendiri.
Sebenarnya tadi Ibu sempat mention bahwa tidak sejelas itu begitu, Bu. Boleh diceritakan lebih lanjut?
Iya, gini, gejala awal itu umumnya pasien merasakan demam.
Demam tinggi setiap malam hari lebih terasanya, keringat berlebih.
Kemudian ada sedikit perdarahan, bisa digusi, bisa timbul bercak-bercak di lebam-lebam di kulit.
Dan mual, mual, nafsu makannya berkurang, berat badannya turun drastis.
Ketika pasien berobat ke dokter, itu rata-rata dokter mengatakan bahwa.
Diagnosanya gejala tipes atau gejala demam berdarah.
Ditambah setelah misalkan si pasien diminta untuk cek darah.
Oh, ada kelihatan leukositnya agak tinggi.
Nah, sementara si leukosit itu kan penanda bahwa ada infeksi di dalam tubuh.
Jadi masih tetap samar, belum ketahuan secara pasti.
Biasanya respons pertama itu adalah itu ya, mungkin tifus kah atau demam berdarah belum ke leukemia.
Gambaran saya pribadi, saya merasakan demam itu dari bulan Mei tahun 2016.
Jadi hampir 1 tahun setengah saya merasakan hal seperti itu.
Dengan pengobatan ya untuk demam berdarah, untuk gejala demam berdarah, untuk gejala tipes dan makronis.
Tapi sayanya yang merasa sepertinya ini ada sesuatu, kok nggak sembuh-sembuh, dia bilang gitu kan.
Dok, boleh nggak saya minta pemeriksaan darah lagi?
Saya pergi ke lab, petugas labnya justru yang curiga.
Ibu coba berobatnya ke internis karena ini saya lihat kok ada sesuatu.
Langsunglah saya pergi ke internis, dari internis itu kemudian dicek ulang lagi darahnya.
Kita bawa sampel darahnya ke RSCM karena di Bogor tidak punya lab hematologi.
dibawalah ke rscm dari rscm baru disitu ada ketentuan

Keterangan suspek, suspek leukemia akut.
Nah, untuk menentukan benar atau tidak penegakan diagnosanya apakah ini leukemia akut atau leukemia kronik.
Itu pemeriksaannya melalui pengambilan cairan sumsum tulang belakang.
Jadi berapa lama itu Bu dari awal Ibu merasakan gejala begitu hingga akhirnya Ibu tahu penyakit apa yang kemudian diagnosa begitu, itu berapa lama Bu?
itu berapa lama bu
Kurang lebih 1 tahun setengah, Mei 2006 sampai Agustus 2007.
Satu tahun setengah ya. Dan menurut Ibu apa yang menyebabkan mengapa sangat lama ini?
Karena memang tidak ada gejala yang spesifik.
Yang seperti tadi saya bilang, tidak seperti kanker organ yang lain, kanker solid yang lain.
Ada benjolan, ada yang aneh. Yang dirasakan hanya demam, berat badan kurang banyak karena memang tidak nafsu makan.
Nah, agak bingungnya di perut, kenapa perut saya kok besar?
Dari situlah si dokter bilang, dokter internis bilang bahwa perut yang membesar ini bukan karena mah yang kronis, tapi karena limpa ibu yang sudah besar.
Tapi apakah menurut Ibu juga ada faktor misalnya dokter yang menangani Ibu misalnya lebih lari ke diagnosa lain kah?
Enggak, enggak. Jadi tetap diagnosa awalnya di seputaran tipes, demam berdarah, dan maag kronis.
Jadi kita pun sebagai pasien harus aware dengan diri sendiri.
Kalau kita sudah berobat cukup lama dengan diagnosa seperti ini, rasanya kok nggak ketemu-ketemu ya sebabnya.
Kita kan pasti akan merasakan, saya nggak sembuh-sembuh nih, coba kita beralih ke dokter yang lain.
Second opinion itu penting. Jadi nggak harus second opinionnya keluar, tapi kita second opinionnya ke dokter yang lain.
Nah, berbicara soal pengobatan juga ini, apakah menurut Anda fasilitas pengobatan
Di Indonesia sudah memadai terkait dengan leukemia?
Alhamdulillah untuk leukemia dengan terapi pengobatan kemo, radiasi, atau target terapi sudah memadai.
Tapi kalau kita melihat kasus dari Ibu Ani Yudhoyono itu.
Dari diketahui diagnosanya.
Di bulan Februari, lalu kemudian berpulang di bulan Mei ini kan cukup pendek dan mengejutkan.
Bahkan pihak keluarga pun menyatakan terakhir ketemu bulan Februari masih ketawa-ketawa dan masih happy, nampaknya sehat begitu.
Apakah ini suatu kasus yang sering ditemuikah atau bagaimana?
Kalau bicara masalah kasus yang sering ditemui, mungkin dokter yang lebih bisa menjawab karena biasanya pasien-pasien itu dokter yang lebih tahu kan.
Berapa banyak pasien yang

Tapi kalau di kelompok kami, di komunitas LGK itu pasien leukemia kronik yang bermutasi ke akut.
Ya memang percepatan pemburukan kondisinya itu semakin pendek waktunya dibandingkan ketika si pasien ini berada di posisi leukemia kronik.
Jadi penting sekali juga untuk mengetahui dari awal itu ya, Bu ya.
Dan kembali lagi bisa jadi ada faktor luar yang menyebabkan kondisi semakin memburuk.
Apakah ketika itu ada virus flu atau virus yang lain, kita kan nggak tahu, Mbak.
Biasanya kalau musim flu atau ada musim penyakit-penyakit lain seperti kemarin sempat ada musim demam berdarah begitu.
Apakah pasien dari leukemia juga harus lebih hati-hati begitu, Bu?
Dan bagaimana lingkungannya begitu, environment-nya, mengontrol environment yang ada di sekitar pasien.
Ya, pasien leukemia, pasien kanker apa pun, daya tahan tubuhnya itu jauh lebih rentan dibandingkan orang-orang normal ya, dibandingkan yang lain.
Jadi kita tidak pernah menularkan penyakit kita ke orang lain, tapi kita mudah tertular dari orang lain.
Jadi kita memang aware terhadap diri sendiri, ke mana pun kita pergi itu harus selalu pakai masker.
Kalau misalkan pasiennya tidak bisa menggunakan masker, orang-orang yang berada di sekitar pasien itu harus menggunakan masker.
Ketika si orang yang ada di sekitar pasien kondisinya sedang dalam keadaan tidak baik.
Hanya dalam saat keadaan tidak baik saja?
Iya, dalam misalkan anggota keluarga, Anggota keluarga kita sedang flu, si pasiennya dalam keadaan baik, dia bisa terkena. drop begitu ya?
Apalagi ditambah dengan kondisi pasien kanker yang dalam keadaan sakit, kemudian ada keluarga yang juga lagi sakit, itu akan semakin memperburuk kondisi.
Jadi kondisi pasien leukemia ini sendiri memang naik turun begitu?
Tergantung dengan sedang dalam masa pengobatan kah atau bagaimana, Bu?
Tidak tergantung masa pengobatan. Up and down-nya itu tergantung daya tahan tubuh pasiennya sendiri.
Oke, jadi berbeda lagi dari setiap pasiennya itu sendiri ya Bu.
Dan apa Bu harapan Ibu ke depannya dari komunitas LGK juga untuk mungkin pemerintah atau masyarakat luas terkait dengan awareness dari leukemia ini?
Iya, kami berharap untuk LGK semakin bisa memberikan edukasi ke masyarakat luas.
Karena terus terang masih banyak.
Orang-orang yang belum mengenal apa itu leukemia.
Mereka hanya tahu leukemia tok, sementara leukemia ada akut, ada kronik, dari akut dan kronik juga masih ada terbagi-bagi lagi.
Dan terapinya pun berbeda-beda.
Dan kita berharap LGK bisa terus memberikan sumbangsihnya untuk teman-teman di dalam lingkungan kita.
Juga untuk masyarakat luas, setidaknya kita bisa memberikan support untuk teman-teman pasien yang ada di luar sana.
Kalau untuk pemerintah sampai dengan saat ini alhamdulillah sudah cukup.
Baik pelayanannya, ya kita berharap ditingkatkan lagi pelayanannya.
Dan sebenarnya saya masih penasaran juga ini Ibu, kalau seputar pengobatan tadi Ibu sempat menyatakan bahwa pengobatan pun dibagi berbeda-beda begitu Ibu ya?
Kemoterapi, ada apa saja tuh, Bu?
Untuk leukemia akut biasanya kemo, lalu ada radiasi, dan kemudian yang terakhir adalah transplantasi sumsum.
Untuk leukemia kronik hanya mengkonsumsi obat aja, udah cukup.
Oh, hanya mengkonsumsi obat, tapi kemudian harus dilanjutkan seumur hidup begitu ya, Bu.
seumur hidup iya
Dan biasanya efek sampingnya apa saja tuh, Bu?
Untuk obat yang kami konsumsi banyak, Mbak. Tapi tidak semua pasien mengalami hal itu. Jadi masing-masing pasien punya efek samping yang berbeda-beda.
Yang paling umum adalah mual. Mual itu pun bisa disiasati. Terus yang kedua, kulit kita lebih cerah, hipopigmen, lebih cerah tapi lebih sensitif.
dari sensitif matahari
Iya, UV. Kemudian kram. Kram itu kapan pun dia bisa datang, kram tiba-tiba, nyeri-nyeri otot. Tapi semua efek samping yang kita rasakan itu tidak selalu setiap hari kita rasakan.
Hanya saat-saat tertentu dan biasanya dokter tidak menyarankan memberikan obat tambahan. Gitu, karena sebetulnya itu kan efek yang sifatnya sementara.
dan kembali lagi
Dan kembali lagi.
Ketika saya merasakan efek samping itu, kita ajak bicara lagi badan kita, kita ajak kerjasama lagi badan kita.
Bukan hanya dukungan dari keluarga, tapi juga dukungan dari diri sendiri juga itu yang paling penting ya Ibu ya.
Oke, luar biasa sekali. Dan juga apa mungkin yang ingin Ibu sampaikan untuk keluarga Susilo Bambang Yudhoyono?

saya hari ini benar benar sedih tadi pagi saya pun jadi narasumber membahas tentang konflik
Tadi pagi saya pun jadi narasumber membahas tentang kondisi.
Ibu dan di situ saya.
Seakan merasa bahwa yang terjadi adalah saya. Saya berada di posisi ibu saat itu.
Saya bisa merasakan bagaimana kesedihan keluarga Bapak Mas Agus.
semua mereka sedih pastinya tapi kita harus yakin bahwa inilah yang terbaik untuk ibu kita semua sayang ibu
Semua mereka sedih pastinya. Tapi kita harus yakin bahwa inilah yang terbaik untuk ibu. Kita semua sayang ibu.

Ibu sudah sembuh, ibu tidak merasakan sakit lagi.
Dan satu hal yang harus kita syukuri, yang harus kita banggakan adalah ibu dipanggil pulang di 10 hari terakhir Ramadan.
Itu yang bikin saya.
Masya Allah, kita nggak pernah tahu Allah punya cara memanggil kita untuk pulang di waktu yang paling.
Khotimah Ibu. Dengan ketabahan beliau, dengan ketegaran beliau, dengan kekuatan.
Imannya beliau, dengan fisik dan psikisnya beliau menghadapi ini semua, insya Allah.
Di hari baik, di bulan.

Saya iri.
Jujur saya iri. Saya belum tahu hidup saya nanti akan berakhir di mana.
Terima kasih banyak Ibu Lydia atas waktunya untuk CNN Indonesia Breaking News.
Dan tentunya kita berharap bahwa teman-teman yang menderita leukemia tetap semangat. Tetap semangat.
Itu yang paling penting tadi, Bu. Betul.
Betul, karena akhir hidup tidak melulu harus menjadi pasien kanker.
Yang sehat pun kalau sudah waktunya pulang, dia akan pulang.
Baik, terima kasih banyak.
Sama-sama Mbak, semoga bermanfaat untuk pemirsa semua.
Terima kasih, Ibu Lydia.